Soal hubungan kita. Iya, aku ngerti. Tapi kamu juga janji ya. Janji apa? Jangan ngomong putus lagi.
Kamu fokus di sana dan kamu jangan pikirin perempuan lagi. Ya? Waalaikumsalam, Kak Rangga. Opi mau ngomong sama kakak. Ada apa lagi, Pi? Ngomong apa lagi? Soal Laura. Kamu gak usah khawatir.
Aku udah jauhin dia.
Karangga, beneran.
Ya ampun, Kak Opi seneng banget dengernya.
Udahlah, Kak. Laura emang pantas digituin.
Kakak tuh gak pantas buat dia.
Kakak terlalu bagus.
Kak, Opi itu ngelakuin ini semua cuma karena nggak pengen ngeliat kakak menderita aja.
Karena Laura itu cuma pengen mainin kakak.
Dia nggak serius sama kakak.
Ya udah, kamu gak lapar?
Yaudah, kalau gitu sekarang kita makan yuk.
Tapi.
Kakak udah kenyang.
Udah gak apa-apa, Kak.
Opi buatin nasi goreng, terus nanti kita makan sama-sama, ya?
Akhirnya Karangga udah gak jalan sama Laura.
Tapi ini demi kebaikan kamu sama Laura.
Kakak janji akan ngedamain kalian berdua.
Sampai nanti kamu bisa terima kakak kalau kakak pacaran sama Laura.
Tapi dia pasti lagi baik-baikin Opi.
Opi nyebelin banget sih.
Kalau enggak, udah aku remes-remes.
Aku udah lama gak ngelakuin ini.
Yuk kita masuk. Nggak boleh, nggak boleh.
Masa luluran aja nggak boleh sih?
Kata teman kita itu.
Kita harus luluran.
Seperti kapas Turki.
Jadi nggak boleh.
Masa wajah-wajah kita nggak boleh sih?
Aku bukan teman kalian.
Aku tuh udah balik ke rumah aku.
Jadi kalian jangan libat-libatin aku.
Aku nggak bisa bantu kalian, oke?
Tapi nggak boleh masuk. Iya.
Masa kita nggak boleh masuk sih?
Nggak boleh masuk.
Kali ini aja aku bantu kalian.
Kalian boleh ke salon.
Aku yang bayarin semuanya.
Kalian bayar sendiri, oke?
Makasih banget ya, Laura.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.